Inilah rekaman video amatir milik warga.
Yang memperlihatkan petugas keamanan.
Yang berupaya memadamkan mobil ekspedisi yang terbakar.
Menggunakan alat pemadaman api ringan.
Di kawasan SCBD Senayan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Karena tidak kunjung padam, petugas pemadam kebakaran.
Dari sektor Semanggi.
Langsung melakukan pemadaman.
Menggunakan unit mobil damkar.
Komandan Regu Sektor Semanggi.
Menduga kebakaran mobil tersebut.
Berasal dari arus kelistrikan di bawah jok mobil.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Pengamatan kami di lapangan.
Diduga sumber api itu berasal dari
Karena didapati sumber api.
Ada di bawah jok.
Persisnya di atas kap mesin mobil.
Di Ponorogo, Jawa Timur,
Tepatnya di Kelurahan Kadipaten, Kecamatan Babadan.
Sebuah bus milik Pondok Pesantren Modern Gontor Darussalam.
Terbakar hebat saat sedang diparkir.
Di bengkel AC mobil pada Senin sore.
Tidak hanya menghanguskan bus,
Api juga membakar atap rumah warga.
Untunglah api bisa dipadamkan.
Sebelum membakar habis rumah.
Setelah dua unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan.
Pemilik bengkel AC mobil, Udi Masuri,
Menduga kebakaran terjadi.
Karena korsleting pada bagian
AC belakang bus.
Sebab selama beberapa hari terakhir,
Bus mengalami kerusakan AC.
Hingga akhirnya diperbaiki di bengkel.
Saat petugas memperbaiki bagian depan bus,
Api tiba-tiba muncul di bagian belakang.
Itu sekring putus.
Karena putus itu kan berarti konslet.
Itu sambil mencari.
Belakangnya terbakar. Sudah
Ya, terus di anu apa air itu enggak nuntut.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran bus ini.
Namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.